Sementara itu dalam rilis polisi pada Kamis siang, Dr. Bambang Tuharyanto, spesialis mata dari Rumah Sakit Ibnu Sina Gresik mengatakan
Dari hasil pemeriksaan MRI, mata kanan SAH maksud kami, mengalami penurunan penglihatan dan tidak ditemukan adanya bekas kekerasan.
Namun pihaknya tidak menyebutkan penyebab terjadinya penurunan penglihatan.
Adapun Kapolres Gresik AKBP Aditya Panji Ano mengatakan dari 47 orang saksi yang diperiksa, tidak satupun yang melihat peristiwa tersebut.
Sedangkan hasil pemeriksaan DVR CCTV, Labfor menyatakan aktif terakhir pada tanggal 1 Juni 2023 dan kembali dinyatakan.
Dan juga kembali dinyalakan maksud kami 18 Agustus 2023 sehingga tidak merekam aktivitas elektronik di sekolah tersebut.
Itu tidak didapatkan kelainan apa pun, bekas darah, bekas fibrin, bagian dari darah, kelainan-kelainan saraf, tidak ada secara.
Anatomi yang menunjukkan bahwa mata atau komponen-komponen yang mendukung untuk melihat ini bekas terjadi kekerasan.
Sedangkan hasil dari CCTV yang dari Bidlabfor menyatakan bahwa CCTV tersebut aktif terakhir pada tanggal 1 Juni.
2023. Tanggal 18 Agustus baru DVR itu.